Sebuah alat yang diduga skimmer ditemukan terpasang di mesin anjungan tunai mandiri atau ATM milik Bank Mandiri Cabang Mojokerto.
Dalam rekaman CCTV tampak seorang laki-laki yang diduga kuat sebagai pelaku masuk ke dalam ATM dan langsung menyemprotkan cat ke arah kamera CCTV.
Seorang laki-laki bertopi yang diduga kuat sebagai pelaku pemasangan alat skimmer di mesin anjungan tunai mandiri ATM milik Bank Mandiri di area parkir Rumah Sakit Gatot Subroto terekam kamera CCTV ATM.
Dalam rekaman tersebut terlihat jelas pelaku yang seorang diri usai turun dari mobil warna putih langsung masuk ke dalam ATM, melihat kondisi sepi.
Laki-laki tersebut langsung menyemprotkan cat ke kamera CCTV ATM agar aksinya tak diketahui.
Aksi percobaan pembobolan ATM ini terjadi pada Sabtu sore dan diketahui setelah salah seorang nasabah Bank Mandiri melakukan transaksi debit.
Meski uang bisa diambil, namun setelah ditunggu cukup lama, kartu ATM miliknya tak bisa keluar dari lubang kartu.
Khawatir menjadi korban skimming, nasabah tersebut lalu melaporkannya ke Satpam Rumah Sakit dan teknisi Bank Mandiri.
Saat dilakukan pemeriksaan, ditemukan sebuah lempengan logam terpasang di lubang kartu ATM yang diduga sebagai alat skimmer.
Kemarin ada pihak nasabah laporan kalau ATM-nya tertelan, tapi uangnya udah keluar.
Dan ternyata dilihat itu ada mesin.
Teknisi dari pihak Mandiri datang sama security-nya.
Sementara itu, antisipasi skimming, Polres Malang Kota melakukan patroli ke sejumlah ATM.
Dalam patroli ini, polisi memeriksa dengan teliti keamanan mesin ATM dan juga sistem pengamanan ruang seperti kamera CCTV.
Sudah perintahkan seluruh anggota, baik dari Polsek maupun Polres, baik yang menggunakan pakaian dinas maupun reskrim, untuk patroli dan mengecek ATM-ATM.
Bank Indonesia sendiri memberikan peringatan bagi para nasabah untuk lebih berhati-hati saat menggunakan ATM.
Nasabah diminta untuk mengecek keamanan ATM dan tidak mudah percaya pada orang yang menawarkan bantuan menggunakan mesin ATM.